Polri meminta pemberian keterangan tim Labfor yang melaksanakan uji balistik di TKP penembakan Brigadir Yosua ditunda.
Pemberian keterangan Komnas HAM selaku bagian dari tim khusus yang dibentuk oleh Kapolri akan diundur ke hari Jumat mendatang.
Permohonan untuk mengundur pemberian keterangan terkait hasil uji balistik yang dilakukan oleh Labfor Polri ini disampaikan oleh Komisioner Komnas HAM Hoirul Anam Rabu pagi.
Pemberian keterangan yang semula dijadwalkan pada Rabu pagi akan ditunda 2 hari.
Anam menyampaikan alasan pengunduran ini untuk memberi tim Labfor waktu lebih banyak untuk menyajikan informasi yang lebih komprehensif.
Sehingga pemberian keterangan dapat berlangsung lebih efisien dan juga efektif.
Adapun Komnas HAM menyampaikan informasi mengenai hasil uji balistik sangat penting untuk mengetahui peristiwa penembakan yang menewaskan Brigadir Yosua di rumah kediaman Irjen Ferdy Sambo pada 8 Juli lalu.
Sebenarnya hari ini harusnya agendanya.
Adalah permintaan keterangan khususnya kepada Puslabfor terkait balistik, ya, uji balistik.
Namun demikian, karena masih ada yang dipersiapkan oleh teman-teman Labfor terkait uji balistik ini.
Makanya saya dihubungi oleh Katim untuk meminta pengunduran waktu.
Jadi waktunya akan dilaksanakan hari Jumat pagi.